Dengan jenazah, maka tidak ada pilihan lain. Kita harus gali kembali kuburannya. Digali lagi, Pak.
Digali lagi, Pak Ustadz. Iya, tidak ada pilihan. Kita harus gali kembali. Ayo, tolong digali.
Astagfirullahaladzim, Pak Ustadz. Tangan jenazah istri saya mana? Tangannya dibawa anjing, Pak Ustadz. Astagfirullahaladzim.
Jangan-jangan di dalam kuburan ada binatang lagi.
Iya, jangan-jangan ada.
Pemakaman jenazah almarhumah Marni telah selesai.
Mudah-mudahan apa yang terjadi dapat menjadi hikmah yang terbaik buat kita semua.
Tapi Pak Ustadz, kenapa masih bau ya?
Tangan istri saya belum dikubur, Pak Ustadz.
Astagfirullahalazim, ya Allah.
Ya Allah ya Rabb, yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang.
Manusia sangat pelupa.
Mas Parto dan juga Bapak Ibu, tangan jenazah almarhum harus disatukan dengan jenazah.
Maka tidak ada pilihan lain. Kita harus gali kembali kuburannya.
Iya, tidak ada pilihan, kita harus gali kembali.
Pak.
Tangan jenazah istri saya mana?
nah distance ini
Itu anjingnya, Pak. Ah, iya.
Tapi kok nggak bawa tangan ya, Pak?
Jangan-jangan tangannya udah dimakan anjing nih, Pak.
Belum tentu, Pak. Ayo kita lihat ke sana, Pak. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim.
Itu tangannya di.
Gini aja, Pak. Sekarang Bapak tolong panggil Pak Ustadz, suruh ke sini.
Potongan jenazahnya ada sebelah sana, Pak Ustadz.
Tapi kami takut dengan ular, Ustadz.
Pak Ustadz, gimana ini Pak Ustadz?
Apakah tangannya masih utuh?
Masih utuh, Pak Ustadz.
Baik, kalau gitu yang lain tunggu sini, biar saya lihat ya.
Ya.
Pak Ustadz.
Tangannya terlilit ular, Pak Ustadz. Iya, Pak Ustadz.
Ini tangan jenazahnya, Pak Ustadz.
Lilit ular, Pak Ustadz.
Gimana ini Pak Ustadz?
Pakai apa, Pak Ustadz?
Segera singkirkan ularnya.
Cepat.
Susah, Pak Ustadz.
Nggak mau kabur.
Mohon kepada Allah Subhanahu wa taala.
Semoga Allah memberikan pertolongan buat kita semua.
kita selalu sebagai yang membutuhkan
Alhamdulillah, kalau sudah rapi, tolong masukkan jenazah ke dalam liang kubur.
Tolong, tolong, bantu diasapkan ya, tolong. Ada yang cari dahan untuk diasapkan. Istighfar.
Astagfirullahaladzim. Semua istighfar. Astagfirullahaladzim.
Tawonnya. Nggak mau pergi juga. Ya Allah, nggak mati juga lagi tawonnya itu. Pak Ustadz, ini gimana Pak Ustadz? Tawonnya nggak mau pergi.
Pak Ustadz, tawonnya nggak mau pergi juga, Pak Ustadz. Gimana, Pak Ustadz?
Istri saya harus segera dikuburkan, Pak Ustadz.
Begini, kita nggak punya pilihan lain.
Baiknya kita cari lubang kubur yang baru.
Mari, tolong dirapikan kembali jenazah.
Astagfirullah Pak Ustadz, tangan jenazah keluar lagi Pak Ustadz.
Astagfirullahaladzim, Masya Allah. Subhanallah. Tolong rapikan di dalam saja, tidak usah diangkat lagi. Baik, Pak Ustadz. Udah, Pak Ustadz.
tolong rapihkan didalam saja tidak usah diangkat lagi
Semoga tidak ada lagi yang tertinggal.
Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala.
Di tempat yang layak di sisinya.